Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengantisipasi cuaca ekstrem susulan yang diprediksi BMKG terjadi pada minggu ini.
Rekayasa cuaca akan dibuat untuk mengalihkan intensitas hujan untuk mencegah banjir.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana menyebutkan.
Pemprov Jawa Barat bekerjasama dengan BMKG dan BNPB akan membuat rekayasa cuaca untuk mengalihkan intensitas hujan.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi potensi bencana alam seperti banjir dan tanah longsor.
Yang sering terjadi pada awal tahun.
Dapur umum dan ketersediaan logistik juga disiapkan untuk menyuplai logistik makanan warga terdampak banjir.